Merindukanmu.
Aku sangat merindukan keluargaku.
Apa yang terjadi dengan putraku, Syekh?
Sepertinya Raden Kian Santang mendapatkan penglihatan.
Tentang apa yang akan terjadi di masa depan.
Banget.
anda dengar tak
Ada apa ini?
ya seharusnya kita ke sana

Apa yang terjadi?
Suara Kanda Prabu.
Aku mengenal suara itu.
Itu suara Kanda Siliwangi.
Akhirnya aku bisa bertemu dengan Kanda Prabu.
Dengan rupaku sekarang ini.
Apakah Kanda Prabu masih mengenaliku?
Terima kasih, Raden.
Raden sudah menolong saya.
Sama-sama, Syekh Guru.
Sekarang Syekh Guru istirahat dulu di sini.
Untuk memulihkan diri.
Raden mau ke mana?
Sekarang aku ingin mencari bunda.
Izinkan Syekh Guru untuk menyertai Raden.
Tapi Syekh Guru.
Syekh Guru baru saja terluka.
Tubuh Syekh Guru sudah membaik.
Syekh Guru tidak akan mengganggu perjalanan kita nanti.
Baiklah kalau begitu, Syekh Guru.
Aku tak habis pikir denganmu.
Ternyata kau adalah seorang pembunuh berdarah dingin.
Aku tak bisa membiarkanmu tinggal di sini terus menerus.
Karena istana akan hancur denganmu.
Kau salah sangka, Nanda Prabu.
Aku tidak membunuh siapa pun.
aku tidak membunuh siapapun
Iya benar, Gusti Prabu.
Gusti Ratu tidak pernah membunuh siapa pun.
Iya, kita berdua yang menemunya mayat ini.
Kalian anak kecil.
Jangan ikut campur.
Yang dikatakan Ujang Unang itu benar.
Bukan Gusti Ratu yang membunuhnya.
Aku berani bersaksi.
Kau bukan orang Pajajaran.
Tidak sepantasnya kau berpendapat jika tidak disuruh, Ratih.
Kenapa kau memarahi mereka?
mereka tidak tahu apa apa

Sebaiknya diam, Ibunda.
Tunggulah sampai kau mendapat hukuman terberat bagimu.
Karena aku sendiri yang akan memimpin persidangan.
Bagaimana bisa kau yang akan memimpin sidang?
Jangan berpura-pura bodoh, Ibunda.
Kau telah membunuh Adiaksa dengan menaruh racun di gelasnya.
Kau menyuruh Emban untuk melakukan itu semua.
Dan kau membuatnya mati agar kau tidak terhilangan jejak.
Kau benar-benar keterlaluan, Nanda Prabu.
ibu buddha berkasih
Tanpa kau sadari kau telah menyerang seorang raja.
Dan hukuman yang pantas akan hal itu adalah hukuman mati.
Aku tidak peduli.
Aku rela dihukum mati.
Asal bisa membunuh raja busuk sepertimu.
Kurang ajar.
Putraku.
Jangan.
Nanti kita kena masalah. Kita di
Istana. Kita harus.
Sopan dan santun. Astagfirullahaladzim.
Raden.
Raden.
Ya Allah.
raden apa yang terjadi denganmu raden
Mataku rasanya sangat perih, Syekh.
Aku sangat merindukanmu.
Aku sangat merindukan keluargaku.
Apa yang terjadi dengan putraku, Syekh?
Sepertinya Raden Kian Santang.
Tentang apa yang akan terjadi di masa depan.
Tubuh Raden Kian Santang semakin sakit, Gusti.
Aku harus segera menolongnya.
Alhamdulillah.
Sekarang kau sudah sembuh.